Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Surabaya sejak bulan November 2020.
Menerapkan sistem identitas kependudukan berbasis digital.
Melalui aplikasi IKD, masyarakat akan dimudahkan saat melakukan transaksi pelayanan publik.
Hanya melalui telepon genggam.
Misalnya dalam hal pengurus perizinan.
Ataupun sekedar menunjukkan data KTP tanpa perlu mengeluarkan bukti fisik identitas.
Hingga akhir Januari 2022,
Dispenduk Capil Kota Surabaya mencatat baru sekitar 23.000 warga Surabaya.
Yang sudah terdaftar dalam aplikasi identitas kependudukan digital.
Dari 2,9 juta penduduk Kota Surabaya, setidaknya pemerintah Kota Surabaya
Menargetkan 25% warga yang sudah terdaftar pada sistem identitas digital.
Dalam waktu dekat ini karena banyak manfaat pelayanan yang bisa dinikmati warga.
Tidak hanya ada KTP di sini, tapi ada KK.
Kemudian juga ada produk-produk.
Kementerian lain yang sudah kerjasama dengan Kemendagri.
Sehingga muncul juga ID-nya di sini seperti BPJS.
Seperti NPWP, seperti tanda bukti vaksin.
Dan yang lain-lainnya, itu semua ada di sini.
Dan bertahap ini terus bertambah informasinya.
Karena banyak kementerian yang juga akhirnya kerjasama dengan Kemendagri untuk hal ini.
Cukup mudah untuk memiliki identitas kependudukan digital ini.
Yang pertama, masyarakat.
Masyarakat diminta untuk mengunduh aplikasi IKD melalui Play Store.
Kemudian buka aplikasi untuk mengisi NIK, email, dan nomor HP.
Setelah pengisian data selesai, maka pengguna diminta untuk bersuap foto.
Setelah semua data sesuai, maka akan masuk dalam tahap scan QR code.
Untuk mendapatkan QR code ini,
Pendaftar dapat mendatangi kantor kecamatan terdekat atau Mall Pelayanan Publik Siola Surabaya.
Nantinya petugas akan melakukan aktivasi akun dan identitas kependudukan digital pun bisa dimanfaatkan.
Bagi warga Surabaya, adanya sistem digital pada identitas kependudukan ini dinilai memudahkan.
Apalagi di dalamnya tidak hanya memuat data KTP saja.
Sebenarnya saya agak ragu-ragu.
Tapi ternyata ketika disampaikan kita harus download dulu aplikasinya, saya pikir.
Tetapi ternyata setelah saya coba, itu gampang sekali.
Dan yang terpenting adalah di dalam aplikasi ini.
Semua data saya dan keluarga saya itu ada semua dan lengkap.
Dan selain itu juga ini kayak sangat membantu sekali kalau umpamanya kita lupa bawa KTP atau.
Saat ini aplikasi IKD baru bisa di-download bagi pengguna Android saja.
Sementara untuk sistem operasi pada iOS masih dalam tahap pengembangan.
Selain itu, untuk terus mengajak warga yang terdaftar dalam IKD.
Pemerintah Kota Surabaya akan melakukan upaya jemput bola.
Melalui sekolah-sekolah, kampus, hingga sejumlah instansi.
Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.